Kalau Pak Eko, nah itu sudah kita kantongi identitasnya, bahkan sudah kita ketahui keberadaannya.
Seorang video polisi di Porong Sidoarjo, Jawa Timur menjadi viral dengan jargon "Masuk Pak Eko".
Ya, AKP Eko Hari Cahyono pun tak menyangka bahwa aksinya di dalam media sosial ini menjadi heboh dan akhirnya viral di berbagai media sosial.
Masuk Pak Eko.
Seorang polisi bernama AKP Eko Hari Cahyono tengah jadi buah bibir di media sosial karena aksinya.
Ibarat pemain sirkus, ia terlihat sangat lihai melemparkan aneka barang, mulai dari senjata tajam hingga sumpit dengan diakhiri teriakan unik, "Masuk Pak Eko!"
Yang jadi ciri khas di akhir aksinya.
masuk pak eko
Aksi melempar layaknya permainan dart game ini dilakukan di sela-sela kesibukannya.
Semua berawal dari permintaan anak-anak didiknya untuk merekam saat dia melemparkan sangkur.
Bukannya melemparkan sangkur, Papi Eko malah melemparkan aneka benda yang dia temui di lapangan dan ditambahkan suara anak-anak masuk Pak Eko menjadi keunikan tersendiri.
Papi Eko mengaku telah berlatih melemparkan sangkur sejak masuk di Pusdik Sabhara Porong Sidoarjo pada tahun 1999.
Papi Eko pun sempat mengajarkan melempar obeng kepada para anak-anak tersebut yang diakuinya hanya untuk sebagai pelajaran bermain dan selalu melarang untuk dilakukan sendiri di rumah anak-anak tersebut.
Sebetulnya Mas, kita latihan sejak tahun 98, kita sudah ada pelatihannya.
Karena apa? Waktu itu ada program pendidikan yang mata pelajarannya adalah lempar pisau.
Akhirnya kita ya boleh dikatakan.
Mahirlah punya keahlian seperti ini untuk masyarakat, tolong harus ada pengawasan.
Khususnya adik-adik, anak-anak yang mau latihan, monggo silakan datang ke Budik Sabhara Polri, nanti kita dampingi, kita latih.
Bagaimana cara melatih, cara melempar yang betul, nanti ada posisinya, ada media yang harus dilemparkan.
Cuma ingat, jangan dilakukan di rumah.
Tanpa pengawasan tidak.
Di mata para pemimpin maupun teman sejawatnya, Papi Eko memang dikenal sebagai orang yang nyentrik dan unik.
Dia lebih banyak memberikan pelajaran atau pelatihan di lapangan.
Sekarang ini dia melatih menembak, kemudian survival, kemudian juga pelatihan SAR.
Papi Eko mengaku masih akan terus melakukan aksi melempar tersebut.
Namun kini tidak sambil menghisap rokok.
Karena ia mengaku telah mendapat teguran dari atasan. Riko Hardiansyah.